Informasi selanjutnya datang dari Wakil Presiden Ma'ruf Amin yang berseloroh jika bisa memilih maka ia akan memilih menjadi anak presiden.
Pernyataan ini disampaikan Ma'ruf Amin dalam sambutannya di pembukaan Ijtima Ulama Komisi Fatwa MUI se-Indonesia pada Rabu kemarin.
Ma'ruf berbicara mengenai umat manusia yang bisa memilih beriman atau tidak, serta menentukan jalan hidupnya.
Termasuk tidak bisa memilih dari orang tua siapa dia dilahirkan.
Ma'ruf pun kemudian berseloroh jika bisa memilih, maka ia akan memilih menjadi anak presiden.
Pak Gubernur, walaupun sekarang jadi Gubernur Bangka Belitung, lahirnya di Aceh, nggak bisa. Saya milihnya lahir di Bangka, nggak bisa.
Betul? Enggak ada orang bisa milih saya mau lahir di mana, enggak ada. Majbur.
Orang tidak bisa milih siapa bapaknya, siapa ibunya. Apa bisa milih?
Kalau bisa milih bisa saja, saya pengen jadi anak presiden.